Kita ke informasi selanjutnya, Kamis siang Komite Eksekutif atau Exco Partai Buruh mendatangi Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Mereka mendaftarkan Mahkamah Partai Buruh sebagai bagian dari kelengkapan administrasi kepengurusan partai.
Pendaftaran Mahkamah Partai ini diperlukan sebagai pelengkap untuk menuju tahap selanjutnya, yaitu pendaftaran pengurus Partai Buruh.
Jika pendaftaran kali ini lancar, dalam waktu dekat Partai Buruh akan mengajukan pendaftaran pengurus dan lain sebagainya sebagai syarat resmi partai politik peserta pemilu.
Partai Buruh mengaku didukung oleh lebih dari 60 serikat dan federasi buruh di seluruh Indonesia.
Meski baru lahir, Partai Buruh telah menebar janji akan memberikan bantuan uang tunai kepada masyarakat miskin jika mereka terpilih masuk parlemen.
Yang pertama adalah Partai Buruh kita hidupkan kembali.
Karena memang secara politik kawan-kawan buruh ini, khususnya yang diperjuangkan oleh serikat buruh, aspirasi-aspirasi ini tidak bisa disampaikan.
Selalu kami hanya menyampaikan di jalanan. Berarti kawan-kawan serikat buruh, kawan-kawan buruh, ya kita harus masuk di dalam sistem.
Kalau kita tidak masuk dalam sistem, ya kita tidak bisa menentukan, khususnya nasib buruh.